Kami selanjutnya ada Iwan Hermawan di Flyover Slipi, Jakarta.
Iwan, selamat malam. Apa yang terjadi di sana?
Baik, Puspa, terima kasih.
Dan saat ini saya berada di tol dalam kota yang di flyover Selipi.
Tepatnya di depan Jakarta Design Center.
Dan di sini memang sejak sore tadi juga terjadi semacam kerusuhan begitu.
Namun demikian kami sendiri belum mengetahui informasi dari mana sebenarnya masa ini berasal.
Ada kemungkinan ini adalah massa yang berasal dari siswa SMK dan SMA yang tadi melakukan unjuk rasa.
Namun sudah bercampur dengan masa dari Pertamburan.
Dan saat ini di belakang saya polisi sedang melakukan penyekatan begitu.
Karena di sebelah, di ujung flyover Selipi tersebut.
Massa cukup beringas dan mereka melakukan berbagai macam pelemparan dan pembakaran.
Dan seperti lihat di belakang, di samping saya,
Tol dalam kota yang menuju ke arah Cawang.
Seperti kita bisa lihat.
Kita mungkin agak mendekat sedikit.
Massa sudah masuk, sudah merangsek.
Dan polisi di sebelah kanan saya. Ah, astagfirullahaladzim.
Polisi di sebelah kanan saya juga sempat melakukan penembakan gas air mata untuk menghalau massa.
Oke, Iwan bisa disampaikan kepada kami mengapa ada rentetan mobil di tempat Anda melaporkan sekarang? Kita agak ke belakang. Ya, Puspa.
Padahal kita tahu tol bukannya ditutup, Iwan, dari mulai tol Cawang menuju ke arah Slipi.
Betul, memang tadi sempat jalanan tol yang menuju ke arah Grogol ditutup tepat di flyover Slipi.
Namun kemudian tadi sekitar tak lama setelah azan maghrib.
Jalanan yang menuju ke arah Grogol dibuka.
Tapi kemudian karena mesti banyak konsentrasi massa di ujung jalan, di ujung flyover.
Kemudian masih terjadi kemacetan seperti yang bisa terlihat saat ini.
Situasi yang sebaliknya, arah sebaliknya menuju ke arah Cawang tampak masih tertutup total karena
Di ujung flyover tersebut memang masih terdapat konsentrasi massa yang cukup banyak.
Dan cukup beringas juga begitu, Puspa.
Artinya mobil-mobil ini menunggu sampai dengan pintu keluar Slipi yang kita tahu mungkin masih berjarak sekitar 800 hingga 1 km.
Artinya pihak kepolisian tidak melakukan apa pun, apakah ada evakuasi yang dilakukan untuk para pengendara yang tidak tahu apa-apa mungkin?
Sampai sejauh ini yang kami perhatikan memang tidak ada evakuasi apa pun bagi pengendara ataupun pengendara atau pemilik kendaraan.
Mereka polisi hanya melakukan penutupan jalan karena memang tadi situasinya cukup berbahaya di sini karena banyak timpukan-timpukan batu.
Sementara dari arah sebaliknya kami sendiri belum begitu jelas karena kami tidak berhasil mencapai ke lokasi ke seberang sana karena memang situasinya tidak memungkinkan bagi kami, tidak aman bagi kami untuk melakukan peliputan atau mencari informasi ke seberang.
Ke seberang flyover begitu, Puspa.
Dan seperti yang Anda bisa lihat, massa sebenarnya karena jalanan yang menuju ke arah Grogol dibuka, maka massa kemudian beralih ke jalanan yang jalur menuju ke arah Cawang.
Apakah ada polisi yang masuk ke dalam jalan tol?
Karena kita kalau melihat di ujung sana, Iwan, ada masa yang justru mendekati mobil-mobil.

Polisi saat ini berjaga di jalan tol jalur yang menuju ke arah Cawang, seperti yang Anda bisa lihat di sini.
Ini polisi sedang melakukan penjagaan, sementara di arah sebaliknya yang menuju ke arah Grogol tampak arus lalu lintas dibiarkan begitu saja oleh kepolisian untuk mungkin niatnya adalah untuk sekaligus menghalau massa juga begitu.
Dan sampai saat ini seperti terlihat di belakang saya.
Polisi masih melakukan penjagaan.
Dan mencoba untuk memecah konsentrasi massa begitu.
Kami sendiri tidak mengetahui sampai kapan ini polisi akan mengambil tindakan yang cukup kuat untuk membubarkan massa yang berada di ujung jalan flyover di Slipi, tepatnya di tol dalam kota ini.
Iwan, dari pantauan Anda sejak pukul berapa aksi ini memanas di tengah jalan tol ini?
Penutupan jalan tol sendiri dimulai tadi.
Jadi ketika mulai ada kericuhan di belakang gedung DPR.
Ternyata di depan gedung DPR MPR sendiri masih juga terdapat.
Kita lihat sini kayak tampaknya polisi sedang maju melakukan untuk memecah konsentrasi massa.
Oke, kembali lagi Puspa.
Jadi penutupan jalan ini tadi sekitar pukul 4 sore.
Dan memang pada pantauan kami dari pukul 4 sore itu di pertigaan Slipi.
Di perempatan Selipi itu memang sudah terjadi aksi pelemparan batu terhadap polisi maupun fasilitas-fasilitas umum yang ada di sekitaran di Jembatan Selipi.
Dan tadi kami sempat melihat halte busway di Selipi sendiri memang keadaannya cukup rusak begitu.
Walaupun kami tidak mengetahui seberapa parah kerusakannya karena kami tidak bisa mendekat.
Karena situasinya cukup berbahaya bagi kami begitu, Puspa.
Iwan, sampai tempat Anda berada melaporkan saat ini, apakah terasa efek-efek dari gas air mata?
Betul sekali, Puspa.
karena itu kami saya sendiri
Saya sendiri sampai saat ini masih menggunakan Google atau kacamata pelindung ini.
Dan kami juga bersiap dengan masker juga begitu. Dan.
Dan lebih untungnya lagi kami diuntungkan dengan situasi angin yang tidak mengarah kepada kami.
Karena jika angin mengarah kepada kami, jika ditembakkan gas air mata tentu kami yang akan terkena begitu, Puspa.
Baik, Iwan, mungkin nanti bisa Anda menjauh sedikit, bisa mencari informasi dari para pengemudi kendaraan yang terjebak di situ.
Apa yang mereka
Pikirkan kemudian harus mencari cara seperti apa, apakah dapat sosialisasi dari pihak kepolisian.
Baik, sampai sini terima kasih Iwan atas informasi Anda. Hati-hati di sana.
Kami tunggu update selanjutnya dari Anda.